Yo muku pecah kacang rambute. Abangan. Ayo muku pecah kacang rambute abangan.
Ayo bocah bacot rambute abang.
yom u bukbuk cak cak cak nabut rehat banga

Menjadi perias boneka Nini Towong. Warga Dusun Grudo Bantul,
Yogyakarta berusia 65 tahun ini terbiasa mendandani boneka ini. Boneka setinggi hampir satu.
Setengah meter ini terbuat dari bilah bambu yang dirangkai.
Menyerupai tubuh manusia.
Bagian kepala terbuat dari batok kelapa yang didesain menyerupai topeng.
Selai kain batik digunakan untuk menutupi bagian tubuh boneka.
Bagian kepala yang menggunakan siwur dihias dengan menggunakan daun dan bunga-bunga.
Daun lancuran wajib digunakan.
Karena bentuknya dimaknai sebagai rambut.
Layaknya seorang putri, kebaya dan selendang pun juga menghiasinya.
Begitu pula dengan kalung, aksesori kaum perempuan.
Pemilihan warna pakaian boneka ini tak boleh dilakukan sembarangan.
Ya itu menurut ikut Pak Pawang.
Kalau pakai hijau hijau, kalau pakai merah merah.
Kalau nggak diturutin?
Ya nggak mau joget.
Inilah boneka Nini Towong.
Boneka yang menyimpan misteri.
Bagi banyak orang.
Kali ini, boneka disiapkan untuk sebuah pertunjukan.
Sesosok gaib akan mengisinya saat malam tiba.
Sebelum ritual pemanggilan arwah, sesaji disiapkan.
Isinya pisang, bunga, kemenyan, dupa, sisir, rokok, dan kipas.
Dipimpin oleh seorang pawang.
Boneka dibawa dengan didampingi dua orang wanita, layaknya dayang.
Di sinilah boneka ini akan dirasuki.
Di sebuah pemakaman di Dusun Grudo.
Boneka disandarkan pada pohon.
Sang pawang bersiap memanggil sosok gaib.
Akan masuk ke tubuh boneka ini.
boneka disandarkan pada pohon
Mlebet.
koreka disandarkan pada pohon
Wonten kode.
koreka disandarkan pada pohon
Pun dingengreng.
Nggih, Ngangrang.
Mangke.
Le pentas teng pundi?
koreka disandarkan pada pohon
koreka disandarkan pada pohon
Niku. Sing.
Mboten gampang.
Nggih. Nggih niku.
Tumut ngengrengan.
Niki wau sampun wonten.
Gangsal. Nggih.
Wonten gangsal.
Nika pripun niku? Niku.
Kados wonten angin.
Paribasane nek kula.
Niku kula cepeng ngandhap.
Nek dereng isih dereng purun.
Mangkene pun isis nika sampun.
Kalih mangke nggen kelek mriki.
Yang dicepeng ngoten, ning sing nyepeng kula lho niku.
Kemenyan yang dibakar menandai.
Prosesi pemanggilan arwah dimulai.
Pairan adalah pawang Nini Towong keempat di dusun ini.
Kemampuan memanggil sosok gaib.
Diperoleh secara turun-temurun.
Sambil membaca mantra.
Sesekali Pairan mencium cincin yang dikenakannya.
Pawang itu adalah dari turunan.
Jadi turunan yang itu mengidap.
Menghidupkan Nini Thowong itu adalah.
Tameng itu turunan.
Jadi kalau dibuat.
Ndak bisa akan membuat apa.
Karena menurut itu Pak Pairan itu.
Menurut silsilahnya masih.
Ada hubungannya dengan pendiri Nini Thowong.
Pencipta Nini Thowong ini.
Wangi dupa seakan menyambut kedatangan arwah.
Sesekali, Pairan memegang bagian tubuh boneka.
Untuk memastikan sosok gaib telah merasukinya.
Ritual pemanggilan arwah tak terbatas waktu.
Tergantung cepat atau lambatnya sosok gaib merasuki boneka.
Kali ini, proses pemanggilan arwah.
Tak lebih dari 30 menit.
Boneka Nini Towong siap dipentaskan.
Le mboten niku nek jenenge.
Musyrik niku sumangga.
Nek kula namung.
Kesenian. Nek janji le main ora nyang masjid.
Masjid niku wonten dasare.
Limang wektu wonten.
Nek kesenian niku.
Ngoten niku. Sing wah anu ku.
Musyrik gini gini gini gini. Wah, nah kula.
Mboten, mergo kula mboten, kula sampun percaya kalih sing momong niku.
Ketingal. Nggih, ketingal. Paribasane napa-napa pun triyos leh kula.
Kelompok kesenian tradisional Nini Towong Sabto Budoyo ini.
Layaknya manusia, boneka ini pun seakan berlatih sebelum pentas.
Ada belasan lagu yang dinyanyikan dalam tradisi Nini Towong.
Khas Dusun Gerudo yang disebut cakepan.
Enam lagu di antaranya adalah.
Salah satunya adalah Bagio Bagio.
Yang bermakna menyambut kedatangan seorang putri.
Loro lagi teko.

dan dua perang
sebagai titikid tiga tugas

Kali ini, kelompok kesenian Nini Towong Sabdo Budoyo akan pentas di acara Kenduri Banyu Udan 2018.
Yang digelar oleh komunitas Banyu Bening di Dusun Tempur Sari, Sleman, Yogyakarta.
Warga sekitar seakan tak mau melewatkan pertunjukan tradisional yang hampir tergerus zaman ini.
Mestinya ini menginspirasi kita yang muda untuk berbuat seperti hal yang sama.
Seperti beliau-beliau ini, semangatnya, kemudian bagaimana beliau ini tetap.
Apa itu namanya, kalau kita orang Jawa kita tetap patuh dengan tradisi yang ada.
Awalnya saya tidak percaya dengan adanya ini diisi roh gaib.
Tapi dengan seiringnya berjalannya waktu, terus saya juga penelitian tentang kesenian Nini Thowong.
Saya pernah mencoba memegang keseniannya itu, saya percaya kalau memang itu asli ada arwahnya.
Kelompok kesenian tradisional Nini Towong Sabdo Budoyo adalah satu dari dua kelompok yang masih mementaskan tarian Nini Towong di Yogyakarta.
Kelompok ini telah memainkan Nini Towong sejak tahun 19.
Jauh sebelum menjadi kelompok yang terorganisir pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Meski syarat unsur magis, Nini Towong terus dilestarikan.
Sebutan Nini Towong juga melekat pada salah seorang penari topeng, Didik Nini Thowok.
Maestro tari ini populer hingga ke mancanegara dengan membawa unsur tarian tradisional tanah air.
Penari bernama lengkap Didik Hadi Prayitno ini telah menari sejak usia 12 tahun.
Salah satu mahakaryanya adalah Bedayan Ardhanaresvara.
Tarian yang dipopulerkannya mulai tahun 2012 yang menggambarkan keberagaman tari cross gender di Indonesia.
Dalam tarian ini, ia menjadi sosok Ardana Resvara yang tampil separuh laki-laki dan separuh perempuan.
Yang saya koreografi itu udah bermacam-macam.
Bisa menggambarkan tentang dualisme.
Di dalam diri manusia, bahwa manusia itu punya sisi buruk dan sisi baik.
Kemudian punya sisi maskulin dan feminin.
Itu pada waktu saya membawakan topeng dua karakter, yang satu wanita, satu laki-laki.
Kemudian yang satu cantik, satu yang buruk.
Kemudian persahabatan antara beberapa budaya.
Misalnya saya membawakan belakang itu Sumatera, yang depan Kalimantan.
Belakang Jawa, yang depan.
Jadi bisa mengekspresikan macam-macam.
Belakang Indonesia, depan Jepang, belakang Tiongkok, depan India.
Jadi sebenarnya makna Dwimuka itu sangat-sangat multi.
Karena bisa berarti macam-macam seperti yang saya sebutkan tadi. Ya, Didi terkenal dengan kreasi tari kontemporer Dwi Muka, di mana ia
Kerap menari menggunakan dua topeng. Meski topeng yang dikenakannya tak selalu topeng klasik, namun Didi tetap mempertahankan unsur tradisional dalam tariannya. Kurangnya apresiasi masyarakat terhadap tari topeng.
Salah satu faktor seni tari ini kian terkikis. Kalau yang saya amati adalah wayang topeng. Wayang topeng sekarang saya lihat sudah hampir dikatakan punah.
Karena penerusnya sudah jarang, tidak seperti dulu lagi.
Saya waktu masih mahasiswa, saya masih bisa melihat pertunjukan topeng dalang namanya.
Di mana cerita tentang apa, cerita drama tari tapi menggunakan topeng semuanya.
Nah, tari-tarian itu kan sekarang sangat-sangat langka sekali.
Kalau pentas pun hanya waktu-waktu tertentu.
Memainkan tari topeng bukan hal yang mudah untuk dilakukan.
Didik paham betul bahwa setiap topeng memiliki karakter tersendiri.
Bahkan topeng tak bisa digunakan dengan sembarangan saat menari.
Memang kalau zaman saya dulu.
Untuk belajar tari topeng itu.
Memang ada ritualnya, Mas.
Yang sekarang mungkin banyak orang yang tidak melakukan.
Ya, banyak hal alasannya kan.
Mungkin karena tidak percaya.
Mungkin karena larangan ini dan larangan itu kan gitu kan.
Sehingga ya begitulah yang terjadi.
nah kita mulai
Sadar akan semakin berkurangnya minat penari topeng.
Baik tradisional maupun kontemporer.
Didi berupaya melestarikan kesenian ini dengan membagikan ilmunya.
Cepat, tindak, nanjak.
Pria kelahiran 13 November 1954 ini mendirikan Sanggar Tari di Yogyakarta pada tahun 19.
Lebih dari 100 tarian tradisional dan tarian kreasi baru pernah dimainkan.

Keahlian menciptakan topeng-topeng.
Secara turun-temurun dari almarhum sang kakek.
Membedakan secara fisik bisa dibedakan dengan bentuk dasar.
Jadi kalau khas gaya Yogyakarta itu cenderung oval bentuk dasarnya.
Terus kalau bentuk lain seperti Surakarta, Solo.
Itu bentuknya agak mengerucut ke bawah, lebar bagian atasnya, bagian jamangnya.
Bagi warga Dusun Ndiro, Bantul, Yogyakarta ini,
Topeng klasik adalah warisan budaya yang harus dipelihara.
Mengingat eksistensi topeng klasik dan tariannya.
Kini semakin terancam arus modernisasi.
Sejarah mencatat.
Topeng Yogyakarta muncul sekitar abad 19.
Topeng ini mengadopsi kesenian wayang kulit.
Sebenarnya tari topeng ini berasal dari tradisi kecil ya.
Kita menurut istilahnya Redfield di dalam antropologi.
Itu tradisi di luar istana.
Jadi semula itu di dalam kalangan rakyat kecil itu.
Topeng ini mempunyai peran yang sangat penting.
Dan pada masa Jawa kuno dulu.
Itu belum disebut dengan nama topeng.
Tetapi masih disebut dengan raket atau tapel.
Nah, baru nanti abad ke
Itu baru mulai masuk ke dalam istana Majapahit.
Untuk menjaga eksistensi topeng di Yogyakarta.
Banyak kelompok tari topeng bermunculan.
Salah satunya adalah kelompok studio tari Banjar Miri.
Penari topeng kontemporer yang juga berprofesi sebagai dosen pengajar koreografi.
Institut Seni Indonesia Yogyakarta ini.
Membentuk kelompok tari pada tahun
Oh, masih ini ada hubungan dengan Jawa itu.
Spirit Jawanya kelihatan.

Tetapi kalau di Jogja,
Nah, itu kadang-kadang orang menganggapnya.
Sudah tidak lagi disiplin dengan tari Jawa gitu.
Nah, ini kan perspektif.
saya sendiri tidak pernah kehilangan kejawaan saya
Saya sendiri tidak pernah kehilangan kejawaan saya.

Dalam kebebasan.
Kebebasan apa pun masih itu ke bawah itu.
Karena bagi saya budaya Jawa, nilai-nilai Jawa itu nilai yang bisa saya tawarkan.
Saya bisa memberikan kontribusi pada dunia.

saya bisa memberikan kontribusi pada dunia
Studio Tari Banjar Mili saat ini memiliki 8 penari.
Dan telah menelurkan lima angkatan.
Jadi gini loh. Jadi gini.
Inilah salah satu tarian yang diciptakan.
Oleh Miroto, tari topeng-topeng.
Topeng yang digunakan dalam tarian ini bukan topeng klasik.
Namun, topeng kreasi berbahan dasar kertas semen.
Topeng-topeng ini adalah simbol karakter manusia.
Kalau topeng klasik itu selalu simetris.
Lalu kalau topeng yang simetris itu
Kemudian kesan yang muncul itu seperti dewa itu.
Sebuah kesempurnaan, keseimbangan gitu.
Jadi kalau kita ngelihat topeng yang klasik itu rasanya itu seperti.
Wah, ini sebuah kesempurnaan.
Tetapi manusia sebenarnya tidak pernah simetris.
Kita selalu begitu dicap itu saya ya meleto sana.
Cuman karena banyak gerak.
Tidak begitu kelihatan.
Setiap gerakan tubuh para penari harus menyatu dengan ekspresi wajah topeng yang dimainkan.
Menurut saya tarian ini sangat unik sekali.
Terus sangat-sangat berbeda dari karya-karya topeng-topeng yang lain.
Karena saya dituntut untuk dapat bersinkronisasi.
Melalui topeng-topeng dengan satu penari 5 topeng.
Harus bisa menghidupkan topeng itu sangat menarik.
Apalagi dengan kedua tangan, kedua kaki.
Harus saling bersinkronisasi untuk menghidupkan topeng itu sendiri.
Ya, layaknya tarian topeng pada umumnya.
Setiap gerakan harus bersinergi dengan topeng-topeng yang dikenakan.
Topeng itu kan masing-masing harus dihidupkan.
Ya, memiliki karakter gitu.
Bukan properti. Kalau begini-begini jadi properti.
Tapi kalau misalnya hanya gerakannya cukup begini.
Nah, lalu lebih.
Ya, gerakan-gerakan yang
Jadi memang harus apa ya? Setiap tangan kiri, tangan kanan itu.
Mesti punya karakter yang beda.
Mirip seperti dalang.
Melestarikan tari topeng.
Baik tradisional maupun kontemporer, kini semakin wajib dilakukan.
Lebih dari sekadar memiliki unsur seni.
Dengan tari topeng, seseorang sekaligus belajar tentang filsafat.
Karenanya, kiprah tari topeng dalam dunia pendidikan sangat diperlukan.
Topeng, sebuah mahakarya yang menyimpan misteri.
Terlahir dari sejarah lokal, topeng menjadi identitas budaya.
Meski menyembunyikan wajah, topeng mampu hidup menyatu dengan gerak tubuh penarinya.
Dari sebuah pentas, topeng bercerita tentang kehidupan masa lampau.
Kepercayaan, dan ritual.